Bukan pestisida kimia yang barangkali berbahaya buat kita.
Di dalam rumah tangga atau satu keluarga seperti ini, itu pasti terpisah kecuali harta yang memang menjadi kewajiban suami kepada istrinya, gitu ya.
Semua pilar kekuatan kita diasah.
Lembaga negara serta antara pusat dan daerah.
Pemantauan perkara persidangan serta pelanggaran kode etik hakim.
Maka hal ini akan membawa resiko bagi yang lainnya.
Sebetulnya tidak sepenuhnya semua negatif gitu ya.